Seperti yang dilakukan Fauzia, warga Jalan Tanimbar dan Pasar yang melakukan ngejot dengan sajian khas hari raya.
Karena kalau kita tahu pada saat awal memang sebetulnya lansia tidak boleh.
Ya paling tidak mengurangi.
Iya, Bang Jali, Bang Jali.